Inilah kondisi DN, bocah malang berusia 7 tahun.
Korban kekerasan oleh keluarganya di kawasan Jalan Malik Dalam, Buring, Kota Malang, Jawa Timur.
Luka di sekujur tubuh membuat DN saat ini harus mendapat perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Saiful Anwar, Kota Malang.
DN diduga menjadi korban penganiayaan dan penyekapan oleh ayah kandung serta saudara tirinya.
Ia disekap di sebuah ruangan di dalam rumahnya dan tidur hanya beralaskan kayu palet.
DN menjalani kondisi seperti ini sejak 2012.
Kondisi DN pertama kali diketahui warga saat meminta makan kepada tetangganya.
Saat itu tetangga melihat kondisi DN yang kekurangan gizi dan banyak luka di tubuhnya.
Warga pun kemudian melaporkan hal ini ke perangkat desa dan kepolisian.
Setelah melakukan rapat, warga
Evakuasi DN untuk mendapatkan perawatan.
Pada penerimaan laporan dari warga bahwasanya ada anak yang benar-benar memprihatinkan.
Dari segi penampilan badannya yang kurus kerontang.
Dan memang informasinya bahwasanya di sini ada anak kecil sering menerima penganiayaan.
Selain disiksa, korban juga menderita kekurangan gizi.
Karena tidak mendapat asupan makanan yang layak.
DN juga tidak disekolahkan oleh orang tuanya.
Selain mengevakuasi DN, polisi yang mendapat laporan dari warga juga langsung memeriksa 5 orang yang tinggal di rumah yang sama.
Mereka adalah JA, ayah kandung, E, ibu tiri, nenek tiri, kakak tiri, dan paman tiri yang langsung ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan.
Jadi perlakuan kekerasan ini sudah lama berlanjut, maksudnya sudah.
Sudah lama berlanjut.
Jadi setiap anak itu melakukan apa, dipukuli, kemudian ditendang, bahkan pernah disulut dengan rokok.
Terakhir itu di tangannya itu ditaruh di panci yang ada air panasnya, yang makanya di kondisi tangannya melepuh.
Nah, untuk kasus ini diterapkan pasal kekerasan terhadap anak yang membuat luka berat, yaitu pasal 80 Undang-Undang Nomor 35.
Yang ancaman hukumannya adalah 5 tahun. Demikian.
Kelima tersangka dijerat dengan pasal penganiayaan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Sementara itu, korban kini menjalani perawatan di RSUD Saiful Anwar Malang.